Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Mata teh kenapa?
Oh, ini nggak tahu Dede cantik.
Tapi sih kayaknya pas Asobri lagi naik motor, terus tiba-tiba kayak ada yang
Kalau mau nyobain motornya.
Dah, Akang ikut Tatang dulu sebentar ya.
Kan ngepelnya.
Akang mah kalau udah jalan kan nggak inget waktu.
Tang, jalan jalannya nanti aja ya.
Iya, ya udah atuh.
Saya jalan dulu, Kang Dudung.
Tuh dah, masih kelihatan bagus kan?
Ya kalau Kang Tatang mah pantes naik motor.
Masa mau naik motor aja pakai pantas nggak pantas segala dah.
Udah nurut sama Eda makanya.
Akang teh lagi di upgrade.
Tuh, tuh kan.
Buang, Kang, sifat kayak begitu.
Ya udah, sok atuh dilanjutin lagi ngepelnya.
Teteh teh mau ke mana?
Ada di kantor baru.
Oh, kantor barunya di mana?
Teteh teh mau ke sana?
Bareng aja sama Encuy.
Kebetulan cuy teh mau ke sana.
Cuy teh sekarang kerja sama Coyoyo.
Oh iya udah tuh kalau begitu.
Menjadi pemimpin itu bisa mudah, bisa juga sulit.
Baik pemimpin keluarga maupun pemimpin masyarakat.
Ada pemimpin yang rajin menasihati anak dan warganya.
Tapi tetap saja anak-anak dan warganya tidak bisa berubah menjadi baik.
Ada pemimpin yang sedikit bicara.
Tapi anak-anak dan warganya cepat berubah menjadi baik.
Memimpin itu bukan hanya dengan kata-kata.
Tapi juga dengan perbuatan.
Anak-anak dan warga itu lebih banyak melihat contoh.
Itulah yang dilakukan oleh Rasulullah.
Memimpin dengan contoh.
Kalau pemimpin rumah tangga berkelakuan buruk.
Kalau pemimpin masyarakat berkelakuan buruk.
Kalau pemimpin rumah tangga.

Kalau pemimpin masyarakat berakhlak buruk.
Sebanyak apa pun dia berkata.
Walaupun dengan kata-kata yang baik.
Tidak akan berpengaruh apa-apa pada anak-anak dan warganya.
Perilaku anak-anak dan warga.
Adalah cerminan dari perilaku pemimpinnya.
Dunia terbalik, Ustadz.
Terus yang benarnya bagaimana, Ustaz?
Ikan itu busuk dari kepalanya.
Kalau warga Ciraos berkelakuan buruk.
Mestinya masyarakat menyalahkan saya.
Bukan saya menyalahkan kalian.
Itu namanya dunia terbalik.
Ya memang begitu.
Ajan kusoy.
Udah waktunya masuk.
Mata Aa teh kenapa?
Ini nggak tahu Dede cantik.
Terus tiba-tiba kayak ada yang masuk.
Entah debu, entah serangga.
Akhirnya Sobri kucek jadi merah gini perih.
Tapi nggak apa-apa, alhamdulillah udah ke dokter.
Makanya disuruh pakai kacamata.
Biar kemasukan debu lagi.
Cepet sembuh ya, A.
Kena serangga atau debu.
Tapi nggak apa, udah ke dokter.
Oh, cepat sembuh ya.
Kalau gitu Dede berangkat sekarang ya.
Cari baju buat kamu.
Muka kamu teh sudah misterius, Min.
Pasien kita teh ada yang nggak nyaman dekat sama kamu.
Kamu teh penasehat spiritual.
Kalau kamu bau.
Sambil beli kepala kakap ya, Kang?
Lama-lama habis jatah uang saya buat kamu, Nin.
Kepala kakap teh atuh udah enak, Kang.
Nanti kita beli.
Banyak tulangnya itu mah.
Kang, tadi Kang Asep ke sini lagi minta kerjaan.
Nih, ada dua jenis orang yang nggak boleh kamu kasih kerjaan.
Yang pertama adalah orang yang gengsian.
Yang kedua, orang yang pemalas.
Tah, si Asep teh kedua-duanya ini.
Kapan kita punya motor?
Karena yang kamu pikirin teh yang kecil-kecil.
Kita punya uang banyak.
Dan kita benar-benar punya yayasan.
Sampai jumpa lagi.